Kecelakaan lalu lintas kembali terjadi di Jalan Layang Nontol Pesing, Jakarta Barat pada Jumat pagi 7 Januari lalu.
Kecelakaan ini melibatkan tiga pengendara sepeda motor dan satu pengendara mobil.
Mobil keluar lajur dan menabrak separator jalan serta tiga pengendara sepeda motor yang datang dari arah berlawanan.
Satu pengendara sepeda motor bahkan terlempar keluar dari jalan layang dan jatuh sekitar 10 meter lalu mendarat di jalur busway.
Pengemudi mobil ditetapkan sebagai tersangka, sementara tiga pengendara sepeda motor dikenakan sanksi tilang karena mengemudikan kendaraan di jalan yang dilarang rambu lalu lintas.
Mengacu pada peraturan yang berlaku, jalan layang nontol Pesing terlarang bagi sepeda motor.
Sebelum melintasi jalan layang nontol Pesing, sebetulnya sudah ada rambu lalu lintas yang menyatakan larangan bagi sepeda motor untuk melintas.
Tapi kenyataannya banyak sekali pengendara sepeda motor yang selalu
Pengendara sepeda motor pada umumnya memilih melanggar rambu lalu lintas agar lebih cepat mencapai tujuannya.
Pasalnya, dengan melintasi jalan layang non-tol Pesing, para pengendara sepeda motor bisa menghindari satu perlintasan rel kereta ganda dan dua lampu merah.
Pelanggaran rambu lalu lintas yang sama juga kerap terjadi di Jalan Layang Nontol Kasablanka, Jakarta Selatan.
Seperti yang dilakukan oleh pengendara sepeda motor ini, yang kendaraannya justru tiba-tiba mogok saat berada di jalan layang.

Jadi repot sendiri kan jadinya. Iya betul. Ah yaudah, mau beli bensin dulu ya.
Polisi mengimbau pengendara untuk selalu menaati rambu lalu lintas meski tidak ada aparat yang berjaga.
Kesadaran untuk menaati rambu lalu lintas dapat melindungi pengendara itu sendiri dan pengendara lain.
Arya Dita Utama, Fikri Adin, Jakarta.